PT PLN Persero menjamin ketersediaan pasokan listrik selama Ramadan dan Idul Fitri 1444 Hijriah.
Dengan menyiagakan 82.000 personel, PLN siap melayani kebutuhan listrik masyarakat dalam menjalankan ibadah dan berlebaran bersama keluarga. PT PLN Persero memastikan kesiapan.
Prediksi kelistrikan andal dengan daya pasok sebesar 46,2 gigawatt dengan beban puncak mencapai 29 gigawatt.
Terkait pasokan primer, PLN menjamin dalam kondisi aman dengan ketersediaan pasokan energi rata-rata di atas 20 hari operasional atau HOP.
Dalam menghadapi Lebaran kali ini, bahwa pasokan tenaga listriknya jauh lebih besar daripada beban puncak sehingga kondisinya aman.
Dan untuk itu kami juga menetapkan masa siaga dimulai tanggal 15 April sampai dengan 30 April di tahun 2000.
Perseroan menyiapkan 2.300 posko siaga kelistrikan yang tersebar di seluruh tanah air.
Dalam memberikan pelayanan terbaik bagi seluruh lapisan masyarakat, PLN juga menyiapkan alat pendukung siaga.
Genset, 559 uninterruptible power supply, 925 unit gardu bergerak, 16 unit trafo mobile, 259 crane, dan lebih dari 6.000 mobil dan motor.
Selama periode siaga ini PLN menyiapkan ada lebih dari 80.000 personil maupun petugas lapangannya.
Ini terdiri dari 20 ribu.
Sekian personil PLN dan lebih dari 61 ribu petugas lapangan yang akan standby selama 24 jam menjaga keandalan listrik.
Selain itu, untuk mendukung kelancaran mobilisasi, telah disiapkan stasiun pengisian kendaraan listrik umum atau SPKLU sebanyak 616 unit yang tersebar di 237 lokasi di seluruh Indonesia.
Kesiagaan PLN ini guna memastikan masyarakat Indonesia yang akan merayakan Idul Fitri dapat menjalankan ibadah serta Lebaran bersama keluarga tanpa ada masalah kelistrikan.